Di Jalan Turangga, Kota Bandung, terong menjadi bahan untuk sedikitnya dua masakan. Minatnya banyak.
Nah, kalau misalkan ada.
Kan jalurnya kan ada beberapa kan ya, Mbak.
Sisi makanan dan minuman ini kan membawa angin segar bagi mungkin bagi para produsen dan sebagainya.
Ya, as a management mereka lagi berusaha membuat manajemen yang baik.
Bagaimana bisa merebut kemerdekaan dengan tumpah darah yang begitu banyak ya.
Biasanya di pohon-pohon yang rimbun, wilayah yang rimbun, dan di dekat sumber air.
To believe that, then the Jewish people who come out of the Holocaust.
Ferdy Sambo ditempatkan di Makobrimob Kelapa II Depok selama 30 hari.